Seperti tadi saya sudah janjikan.
Agak lemes nih Van kondisi badan nih.
Banyak alasan, baru hari ke 7.
Banyak yang jadinya tuh.
Kalau misalnya puasa tuh lemas.
Jadi kurang tidur.
Harus menahan makan seharian.
Aktivitas-aktivitas yang berguna bagi kesehatan.
Apakah betul puasa itu bukan berarti
Tidak bisa menjaga kebugaran tubuh.
Karena puasa itu karena.
Ternyata juga bisa membantu meningkatkan.
Kita akan jawab pertanyaan-pertanyaan.
Publik mengenai apakah.
Olahraga yang cocok ketika.
Di saat bulan puasa.
Kami sudah bersama dengan Jansen Ongko.
Ketua Asosiasi Pelatih Kebugaran Indonesia.
Pagi, Mas Jansen. Selamat pagi, selamat pagi.
Tuh kayak gini dong.
Mirip lah, cuma perut kita beda.
Tipis kan, coba lihat. Beda, jauh banget.
Ingatkan saya, Van ya, harus tahan nafas selama wawancara Johnson.
Ini pasti jadi apa ya? Jadi alasan yang bukan lumrah.
Tapi kayak sering banget jadi alasan.
Kalau misalnya bulan bulan puasa.
Karena misalnya puasa kan 13 jam.
Jadi kayak aduh mungkin badan jadi males.
Karena nggak makan, nggak ada asupan selama 13 jam.
Sebagai pelatih kebugaran.
Pertanyaan paling banyak.
Pertanyaan apa yang paling banyak dilakukan?
Atau ditanyakan oleh masyarakat atau?
Konsumen Anda terkait dengan kebugaran.
Di saat bulan Mas jelaskan puasa. Tadi bahwa.
Banyak orang yang menganggap di saat bulan puasa tidak
Sebaiknya tidak berolahraga.
Ini sebenarnya kurang tepat.
Karena yang namanya olahraga.
Bisa, dan itu harus.
Bukannya semakin jadi orang dehidrasi.
Atau bisa menjadi lemes.
Puasa bisa terganggu.
Kan logikanya seperti itu kan Mas.
Logika, alasannya seperti itu.
Lebih tepatnya seperti itu ya.
Di saat berpuasa itu bukan berarti.
Bahkan dalam bulan ini itu adalah.
Di mana membership atau keanggotaan.
Di pusat kebugaran itu paling rendah.
Dan juga personal trainer lah.
Kebanyakan juga biasanya kliennya off dulu.
Mana ini orang-orangnya?
Karena mereka merasa dalam saat berpuasa.
Di bulan puasa.
Itu tidak ada tenaga.
Tapi sebenarnya olahraga memang harus dibutuhkan.
Jadi jangan sampai di saat bulan puasa.
Tidak berolahraga itu kurang tepat.
Nah, tapi olahraganya itu dipilih.
Jadi biasanya yang intensitasnya cukup tinggi.
Yang misalnya contohnya seperti.
Atau seperti MMA.
Atau misalnya seperti weight training yang.
Muay Thai gitu. Muay Thai.
Atau misalnya weight training.
Itu intensitasnya diturunkan.
Nah, di saat bulan puasa.
Paling penting itu adalah timing.
Jadi kalau misalnya Anda suka weight training.
Angkat beban atau olahraga yang agak berat.
Itu dilakukan setelah berbuka.
Oh, justru setelah berbuka.
Kalau misalnya sebelum, itu kemungkinan dehidrasi.
Ini sangat tinggi.
Makan, maksudnya makan berat ya.
Sebelum makan berat.
Jadi saat berbuka makan sedikit dulu.
Kemudian olahraga, baru makan.
Durasinya berapa lama?
Durasi nggak masalah, tergantung.
Sampai 45 menit, it's okay.
Jadi kalau misalnya mau intensitas yang agak intens ya.
Itu bisa dilakukan di sore hari.
Boleh nggak misalnya 1-2 jam sebelum berbuka?
Jadi pikirnya ngabuburit sambil olahraga itu kalau bisa jangan gitu.
Tapi yang intensitas rendah.
Mungkin kayak jalan-jalan kecil gitu ya. Misalnya. Jogging,
Jadi jangan yang high impact.
Coba kita kembali ke basic deh, Mas Jansen.
Apa olahraga yang disarankan dan apa olahraga yang tidak disarankan dan timingnya seperti apa di bulan?
Sebenarnya kalau dibilang olahraga yang disarankan, semua olahraga disarankan.
Semua olahraga bermanfaat untuk kesehatan.
Tinggal bagaimana Anda mengatur intensitasnya.
Jadi kalau intensitas mau agak berat,
Misalnya tergolong berat ya.
Jadi kalau misalnya mau yang intensitas agak rendah seperti jalan kaki, jogging.
Atau misalnya berenang itu bisa.
Sebelum berbuka atau di pagi hari.
Termasuk juga mungkin nggak harus olahraga-olahraga, artinya gerakan-gerakan olahraga yang kita.
Kita lakukan misalnya di pusat kebugaran atau mungkin di outdoor, tapi juga bisa kita lakukan di sekitaran rumah kita.
Dengan alat-alat sederhana yang ada di rumah gitu bisa nggak, Mas?
Sebenarnya bisa banget.
Seperti apa bisanya kita jawab di segmen.
oke kita masih bersama mas johnson ongkow
Itu tadi pertanyaannya gitu Mas Jansen kan kalau.
Bulan puasa itu orang bilang, aduh capek nih kalau olahraga.
Males kalau kita harus pergi ke pusat kebugaran atau ke kolam renang atau ke lapangan tenis.
Caranya bisa nggak sih kita menyiasati supaya ada barang-barang di sekitar rumah kita atau di rumah kita untuk bisa berolahraga?
Meja ini bisa dijadikan.
Alat. Jadi kebanyakan orang tidak berolahraga karena malas ke gymnya atau gymnya nggak buka.
Oh ada gitu ya?
Iya, pusat kebugaran.
Jadi ini ada tips praktis dan gratis bisa dilakukan karena di rumah ya.
Selain calisthenics, alat itu biasanya bisa tanpa alat atau pakai alat minim.
Contohnya seperti kursi mungkin.
Nah, ini contohnya nih.
Kok kursinya jalan sendiri?
Oh, ada orangnya.
Di sini kita bisa lihat beberapa gerakan sederhana.
Saya akan demonstrasikan.
Dan ini.
Cocok untuk pemula ya.
nah ini kita lihat
Perut kita sama kan?
Nah, ini kita sebut dengan chair squat.
Karena menggunakan kursi.
Bisa juga tanpa kursi juga boleh.
Kenapa harus ada kursi? Jadi ada patokan.
Tangannya bisa di depan sini, bisa di samping.
Jadi ini cocok untuk pemula.
Waktu naik, buang nafas.
Ini untuk melatih kekuatan kaki.
Ini bisa diulangin sampai 15 kali.
Jadi buang nafas.
Nah, kalau
Misalnya terlalu mudah.
Nah, itu bisa meningkatkan tingkat kesulitannya.
Jadi bagi yang sudah terbiasa dengan squat dengan beban,
Bisa dengan lompat.
Berapa kali tuh harus dilakukan?
10 sampai 15 kali.
Boleh sekali lagi diulangi? Boleh, boleh, boleh.
Jangan lupa nafas itu penting di saat berolahraga.
Kalau nafasnya tidak beraturan,
Misalnya susah nafasnya.
Jadi nafas itu penting sekali.
Itu baru satu gerakan.
Nah, gerakan kedua ada juga yang disebut dengan leg pull.
Leg pull itu untuk melatih kekuatan inti.
Banyak sebut dengan otot perut.
Jadi bisa dipegang di samping.
Wah, cocok sama perut saya ini.
Nah, ini bisa dilakukan 10-15 kali.
Untuk melatih kekuatan perut.
Nah, yang terakhir tips saya adalah
Untuk melatih bagian lengan.
Ini biasa perempuan nih.
Biar nggak kalah sama Gal Gadot.
Kakinya di depan.
Jadi agak gantung.
Jadi turun dikit.
Dan itu bisa mengencangkan bagian tricep.
Tiga gerakan simpel.
Jadi cuma duduk.
Di samping tangannya. Ini dia nih.
Orang-orang aku yang
Kakinya harus sejajar.
Ketahuan. Gimana?
Nah, ini 10 sampai 15 kali.
Kalau terlalu mudah.
Tinggal dilompat.
Ini aman secara untuk misalnya tidak dehidrasi.
Atau detak jantung.
Ketika ini dilakukan di bulan.
Atau di hari puasa gitu.
Ini sudah lebih dari cukup.
Terutama untuk lansia ya.
Disebut dengan latihan kekuatan.
Waktunya yang pas.
Kira-kira kalau misalnya untuk.
Ini kan artinya gerakan simpel.
Nggak terlalu apa.
Artinya misalnya berapa lama setelah sahur kah?
Atau mungkin misalnya mendekati waktu berbuka kah?
Atau mungkin siang hari juga bisa kah?
Mungkin setengah jam sebelum sahur bisa dilakukan.
Yang penting setelah sahur.
Jangan berolahraga terlalu berat.
Seperti ini cukup cukup lumayan.
Ini lebih dari cukup.
Saat puasa ya.
Ini lebih dari cukup.
Bisa membakar berapa kalori ya, membakar.
Lemak-lemak jahat yang ada di tubuh kita.
Sebenarnya kalau di saat berolahraga.
Itu jangan memperhitungkan berapa banyak kalori.
Yang bisa dibakar.
Yang penting karena tolak ukurnya.
Kalau kita menghitung berdasar kalori.
Nanti ujung-ujungnya akan menjadi obsesif.
Jadi di saat berolahraga.
Itu fokus di performa.
Saya sudah bakar 100 kalori,
dua ratus kalori jangan
Tapi saya sudah melakukan olahraga 30 menit.
Dengan intensitasnya yang semakin meningkat.
Nah, Mas Jansen.
Banyak orang-orang yang ingin.
Ingin berat badannya turun.
Tapi ternyata kenyataannya.
Fakta dan realitanya berlawanan.
Jadi justru malah berat badannya naik gitu.
Itu gimana caranya?
Sampai ada yang bilang Apa bisa?
Satu dari tiga orang yang berpuasa.
Itu naik berat badannya.
Minggu pertama saya naik 1,5 kilo.
Biasanya karena di saat berbuka.
Langsung makanan berat artinya ya.
Atau main course lah ya.
Jadi penting sekali di saat berpuasa.
Itu memunculkan yang disebut dengan mindful eating.
Mindful eating di saat kita berbuka.
Minum air dengan satu dua kurma.
Itu ditahan dulu.
Jangan langsung makan yang berat.
Jadi saat berbuka lebih banyak minum.
Perut terasa penuh.
Jangan cuma minum sedikit.
Nah, itu dia.
Itu yang membuat kemudian berat badan jadi naik.
Meskipun satu harian sudah berpuasa ya.
Tergantung pemilihan menu juga, Mas.
Jadi kebanyakan yang di saat berpuasa sudah berbuka dengan.
Menunya harusnya kayak gimana tuh, Mas?
Sama seperti biasa.
Jadi seperti di bulan-bulan lainnya.
Yaitu di mana kita harus berpatokan kepada gizi seimbang.
Ada proteinnya, ada karbohidrat, dan ada lemak sehat.
Suplemen dianjurkan nggak sih?
Atau suplemen alami saja?
Kalau saya, karena saya kebetulan ahli gizi.
Saya tidak menyarankan yang namanya suplemen.
Karena kebutuhan mineral, vitamin itu bisa diperoleh di makanan.
Tapi kalau memang misalnya akses ke makanan yang
Variatif itu tidak ada.
Suplemen bisa menjadi konsiderasi.
Atau mungkin bisa kayak apa ya?
Dari alternatif kayak misalnya apa?
Makan madu itu juga bisa nggak sih?
Madu kandungannya lebih banyak karbohidrat.
Untuk kandungan mineral dan vitamin.
Paling banyak di sayur dan buah.
Nah, termasuk kalau misalnya bulan puasa ini kan.
Yang jadi ketakutan juga mungkin orang yang biasanya.
Terus nggak olahraga lagi atau stop olahraga di bulan puasa.
Karena takut dehidrasi.
Nah, itu berarti kan.
Lah ya kira-kira.
Yang harusnya kita minum seberapa banyak sih?
Jadi di saat berbuka. Ada
Di saat berbuka 2 sampai 3 gelas.
Nanti sebelum tidur 1 sampai 2 gelas.
Yang penting kebutuhan 7-8 gelas.
Dalam satu hari terpenuhi di saat berbuka itu.
7 sampai sahur.
Itu usahakan sampai 7 sampai 8 gelas.
Jadi olahraga apa pun boleh di saat bulan puasa.
Tapi timingnya harus.
Sama intensitas.
Jadi intensitas mau tinggi.
Itu lebih baik di sore.
Termasuk kali ini bicara mengenai timing.
Kali ini sudah ada timingnya.
Sudah memasuki waktu imsak.
Jadi bapak ibu atau para pemirsa.
Olahraga dulu.
Olahraga sebentar gitu.
Sebelum nanti azan subuh.
lima belas sampai dua puluh menit
Dan juga kalau tadi sudah apa namanya.
Duduk, berdiri, duduk, berdiri tadi.
Juga jangan sambil nyemil kalau lagi puasa.
Boleh silakan duduk lagi, Mas Jansen.
Mana yang tadi sudah ambil kursi ya?
Kursinya bisa jalan sendiri.
Iya, hebat. Kursinya bisa.
Kursinya jalan sendiri.
Nah, kalau misalnya untuk kayak misalnya.
Itu kalau misalnya berenang.
Itu biasanya kecenderungan untuk mengalami dehidrasi lebih rendah.
Jadi kalau misalnya yang di olahraga yang intensitas tinggi.
Seperti misalnya sprint.
Atau olahraga-olahraga aerobik yang high impact.
Jadi yang banyak.
Loncatnya, banyak bergeraknya.
Itu sebaiknya dilakukan setelah minum dulu.
Jadi jangan sebelum berbuka dilakukannya.
Jadi misalnya mau melakukan olahraga sebelum berbuka.
Otomatis gerakan-gerakan yang di mana tidak membuat keringat bercucuran berlebihan.
Kalau untuk orang-orang sudah lanjut usia.
Tahun ke atas, 60 tahun ke atas.
Apa yang dianjurkan selain tadi olahraga sederhana yang sudah Johnson?
Jadi kebanyakan masyarakat beranggapan bahwa lansia itu tidak boleh mengangkat ini ya, weight training ya.
Atau olahraga angkat beban.
Padahal yang saya lakukan barusan itu termasuk olahraga angkat beban tapi menggunakan beban tubuh sendiri.
Kenapa lansia disarankan untuk berlatih weight training atau latihan kekuatan untuk mempertahankan massa otot?
Jadi untuk lansia berjalan saja sebenarnya kurang.
Karena yang namanya penuaan itu akan menurunkan massa otot.
Sehingga membuat lemak tubuh gampang meningkat.
Itu tadi kalau untuk lansia.
Kalau untuk mungkin perempuan atau wanita-wanita yang misalnya tengah hamil tapi mereka masih berpuasa.
Tapi lihat dulu dia di semester berapa.
Maksudnya usia kehamilannya.
Trimester berapa kali ya?
Yang paling amannya yang di mana trimester?
Tetap harus dikonsultasikan. 1, 2, 3.
Jadi kalau misalnya kita bisa.
Karena spesifik sekali kondisinya berbeda-beda setiap orang ya.
Dan juga kan kita tidak tahu apakah dia ada anemia.
Apakah dia memiliki kondisi kesehatan tertentu.
Jadi sebaiknya dikonsultasikan dulu.
Tapi wajib berolahraga.
Kalau misalnya untuk juga orang-orang yang punya masalah kayak misalnya darah rendah gitu kan, anemia.
Pengalaman pribadi ya, Van ya.
Jadi kalau misalnya ada Tipsnya untuk di bulan puasa misalnya untuk mengatur makanan dan olahraga. selalu membawa
Selalu membawa sport drink.
Sport drink yang mengandung karbohidrat.
Saya nggak perlu sebut merek lah ya.
Bisa juga jus.
Jadi selama berolahraga sambil minum sedikit-sedikit.
Jadi tidak menghindari gula darahnya drop terlalu jauh.
Yang terakhir Mas Jansen, kalau tadi kan kita sudah membahas bagaimana manfaat dan faedahnya kita berolahraga di saat bulan puasa.
Yang paling penting kan itu ya.
Apa yang kemudian, kalau ini pertanyaannya saya balik.
Gimana kalau kita melewatkan olahraga di saat bulan puasa?
Apa akibat-akibat yang bisa saja kita alami jika kita sama sekali tidak berolahraga karena ketakutan-ketakutan atau mitos-mitos yang tadi sudah dijawab?
Biasanya sih alasannya adalah supaya bulan puasa lebih fokus katanya.
Jadi sebenarnya begini.
Yang namanya pola makan dan pola olahraga, maksudnya berolahraga dan pola makan yang baik, itu baik bulan puasa, tidak bulan puasa, tetap harus dijaga, tetap dilakukan.
Tingkat kebugaran seseorang itu cuma bisa ditingkatkan dengan berolahraga.
Tingkat kebugaran itu artinya di atas sehat ya.
Jadi misalnya Anda melakukan aktivitas tanpa lelah, tanpa mudah lelah, itu namanya bugar.
Nah, kebugaran hanya bisa diperoleh dengan olahraga secara rutin.
Nah, olahraga yang secara rutin itu terlepas ini bulan puasa atau enggak ya? Yang
Olahraganya yang disukai.
Kalian lebih suka bola atau Berapa kali?
berapa kali seminggu
Atau Seminggu 3 kali.
3 sampai 4 kali minim.
Tiga kali dengan durasi 30 sampai 45 menit.
Itu durasi olahraga, tapi durasi dialog kita sudah habis. Terima kasih Mas Jansen Ongko, Ketua Asosiasi Pelatih Kebugaran Indonesia.
Mudah-mudahan informasinya harusnya pasti bermanfaat. Jadi nggak ada alasan lagi olahraga malas.
Gak perlu pergi ke tempat gym, meskipun harusnya ke tempat gym supaya gymnya tetap bisa berproduksi gitu ya, tetap laku.
Tapi juga kalau ada yang males pergi keluar-keluar, kita bisa memanfaatkan.
Ya, home exercise yang sangat mudah.
Sangat gampang yang sudah tadi ditunjukkan oleh Jansen. Terima kasih sekali lagi Mas Jansen atas perbincangannya pagi hari.
Ya, usai jeda berikut kita masih akan kembali, jadi tetaplah di CNN Indonesia.
Connected Ramadan.